Bakar, bakar, bakar. Ada lagi nih kuliner bakar di atas tembikar.
Lihat dulu yuk prosesnya.
Awalnya siapkan dulu sausnya.
Keju, minyak, bubuk kaldu ayam, dan air kaldu dibakar di atas wadah tembikar.
Lalu untuk minyak direbus setengah matang.
Lanjut, masukkan mie ke dalam wadah untuk disatukan dengan bumbu.
Mie bakar keju disajikan bersama pangsit, udang kecil, dan ayam suwir.
Rasa mie saus keju yang kental dan creamy menjadi magnet bagi para pemburu kuliner.
Penasaran pengen nyobain makan mie bakar rasa saus keju, ternyata rasanya enak sekali. Mie bakar saus keju yang dijual di rumah makan Jalan Ciliwung, Kota Bandung ini dibanderol gak mahal kok. Harganya mulai dari Rp10.000.
Masih di Bandung, kalau tadi kuliner mie, sekarang kita ke kuliner roti. Kuliner roti canai biasanya.

Pada dasarnya roti canai ini menggunakan adonan seperti biasanya.
Seperti mentega, gula, telur, dan tepung.
Setelah adonan jadi, lalu digoreng di atas wajan.
Saat menggorengnya, bentuk adonan menjadi segitiga.
Roti canai yang sudah jadi kemudian disimpan di atas piring dengan posisi berdiri.
Lalu diberi topping mulai dari kental manis, coklat cair, dan parutan keju.
Nah, tampilannya yang unik ini.
Menjadi daya tarik tersendiri bagi para penikmat kuliner.
Uniknya nih, di Indonesia kan jarang ya kayak gini ya.
Dengan sajiannya yang kayak gini, yang bentuknya tipis kayak gini nih.
Jadi rasa crispy-nya itu jadi nendang banget rasanya.
Sensasinya enak banget.
Kayaknya pengen lagi, pengen lagi gitu.
Satu porsi roti canai tisu di kedai makan kawasan kota.
Baru Parahyangan, Kabupaten Bandung Barat ini dibanderol seharga Rp28.000.
Tim Liputan CNN Indonesia.